Benarkah Said Didu dicopot dari jabatannya sebagai komisaris PT Bukit Asam?
Lantaran melontarkan kritik pada divestasi PT Freeport Indonesia.
Lalu bagaimana seharusnya kita menyikapi isu Freeport ini?
Agar tidak terus menjadi bola liar.
Dan bersama saya di studio, saya akan langsung mengkonfirmasi ke narasumber yang sudah hadir.
Ada mantan komisaris PT Bukit Asam, Said Didu. Selamat malam, Pak Said.
Kayaknya tetap sumringah ya.
Oke, nah itu yang mungkin saya kulik.
Kemudian bersama saya juga telah hadir peneliti pertambangan dari Alpha Research Database, Ferdy Hasiman.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Selamat malam, Mas.
Saya ke Pak Said.
Pak Said, tadi Anda mengatakan merdeka, kayaknya happy.
Jadi perasaan Anda sebenarnya tidak merasa tertekan?
Sama sekali tidak ada, sama sekali tidak ada.
Dan saya pikir saya selalu dalam hidup itu adalah melangkah dengan hati nurani saya.
Kalau ada terjadi, saya anggap itu adalah tikungan-tikungan kecil.
Jadi tidak ada sama sekali bahwa melangkahnya pun yang melangkah dengan hati.
Nurani, tidak ada.
Jadi kalau ada, nah.
Tapi bahwa ada orang menganalisis adalah sah-sah saja.
Seperti dikatakan, pertanyaannya kan adalah apakah karena cool tweet saya?
Jadi saya udah dua kali bikin kulti tentang Freeport.
Simalakama 1 dan Simalakama 2.
Cool tweet saya ini kan saya buat hari Kamis.
Selama 11 jam.
Jam dan selesai jam 8 malam.
Besoknya saya diberitahu akan diganti.
Setelah saya telusuri, katanya memang malam itu sorenya belum ada putusan bahwa saya diganti.
Saya nggak tahu, siapa tahu memang gara-gara cool tweet 100 Simalakama 2 ini saya kena Simalakama gitu.
Si makan lama saya tapi yang menguntungkan.
Nah, saya nggak tahu apa kaitannya.
Karena terlihat bahwa di alasan itu sudah tidak sejalan dengan.
Aspirasi pemegang saham Dwi Warna dalam ini Menteri BUMN.
Padahal di tweet saya tuh.
Nah, repotnya di Indonesia ini.
Menurut saya itu netral saja.
Kadang-kadang yang memang saya anggap pemerintah benar.
Saya katakan benar.
Nah, saya kalau saya menyatakan pemerintah benar.
Kan ada dua istilah sekarang yang saya nggak pernah mau pakai.
Jadi saya pada saat selesai kultit itu.
Saya dapat dua gelar.
Orang yang butir yang setuju dengan pemerintah.
Saya dicap kampret.
Butir yang tidak setuju pemerintah.
Nah, saya katakan bahwa begini.
Kultit ini saya tujukan karena saya melihat.
Masalah period ini sudah overdosis politik.
Overdosis politik, semua menggoreng dengan aneh-aneh.
Yang tidak paham.
Pak mantan Wakil Presiden Tri Sutrisno.
Kau harus tetap bicara.
Karena negara ini bisa rusak.
Disebabkan karena orang yang tidak tahu banyak bicara.
Orang yang tahu tidak mau bicara.
Didu Anda itu tahu dan mau bicara.
Dan apa pun resikonya saya hadapi.
Itulah saya.
Jadi biasa saja.
Nah, kira-kira itu.
Ya, kalau Anda coba mereview dari tweet Anda.
Apa yang dikatakan tidak sejalan?
Poin yang utama adalah.
Ada yang menggoreng seakan-akan presiden sebelumnya itu salah semua.
Dan hanya Presiden Jokowi yang benar.
Ini penggorengan isu secara overdosis politik.
Saya mulai urut nih.
Freeport itu kontrak karyanya dua kali.
Kontrak karya generasi pertama adalah Pak Harto 1967 sampai 91.
Apa kontrak pertama itu betul-betul seakan-akan.
Silahkan Freeport masuk ke Papua.
Karena memang baru.
Siapa yang mau masuk di puncak gunung seperti itu?
Membangun semuanya dibangun oleh dia gitu kan.

Harus ada divestasi.
Harus produk dalam negeri.
Jadi semakin ini semakin ketat.
Yang paling ini adalah ada yang menggoreng seakan-akan.
Presiden Jokowi terpenjara oleh keputusan SBY.
Ini kan politik betul.
Jadi pada saat saya jelaskan.
Pada saat SBY.
Mau habis masa jabatan.
Undang-undang Minerba itu dibikin.
Dan berlaku 5 tahun kemudian.
Jadi berlakunya pas 2004.
Pada saat 2014 SBY menghadapi si malakama lagi.
Undang-undang Minerba harus jalan.
Freeport tidak bisa diubah.
Sehingga apa yang dilakukan SBY.
Bahwa tidak sepenuhnya melakukan undang-undang minerba.
Anda harus berunding melaksanakan undang-undang Minerba.
Itu MOU yang PP 7.
Mou nya itu bukan Pak SBY.
Itu Kementerian SDM yang bikin MOU yang 17 butir.
Butir yang harus dipenuhi ini.
Yang utama kira-kira adalah.
Kemudian peningkatan pendapatan negara.
Peningkatan pendapatan daerah.
Penggunaan produk lokal.
Dan MOU ini yang dipakai Jokowi.
Saya juga tim perundingnya dulu kita pakai.
Dan itu juga dipakai sekarang.
Kenapa Anda menyatakan bahwa seakan-akan SBY salah?
Jadi biasa saja.
Bukan pengambil alihan nih.
Pembelian Freeport oleh Inalum.
Itu seakan-akan.
Siapa pun presiden sekarang.
Presiden harus melaksanakan undang-undang.
Kalau Pak Jokowi tidak melakukan itu.
Maka dia diimpeach.
Karena dia tidak melaksanakan undang-undang.
Jadi pernyataan saya menyatakan.
Kejadian pembelian Inalum ini adalah.
Pak Jokowi melaksanakan undang-undang.
Sebagai tanggung jawab.
Saya udah satu lagi.
Ini juga bukan yang pertama terjadi.
Pak SBY itu.
Dua kali mengambil alih.
Untuk Semen Indonesia.
Itu diambil lewat pembelian oleh swasta.
Itu dibeli negara.
Bukan lewat utang.
Jadi saya hanya menyatakan begini.
Tolonglah hentikan cara berpolitik.
Dan saling mengklaim.
Kalau ini dilanjutkan.
Negara ini pecah.
Jadi Pak Said.
Lebih melihat ini secara koridor politik.
Ini terlalu berlebihan.
Udah memang ideal.
Ini perlu saya nanti.
Apakah ini yang terbaik?
Jadi tiga pilihan yang kita hadapi.
Yang selalu dikatakan itu.
Pada saat menghadapi ini.
Apakah kita usir Freeport?
Kan itu pilihan, tuan.
Apakah kita berperkara?
Atau kita berunding.
Itu kan pilihannya.
Ada orang menyatakan.
Dia bisa masuk arbitrase.
Dia punya hak untuk perpanjangan.
Dua kali 10 tahun.
Beberapa tokoh menyatakan.
Berarti menang jadi arang.
Kalah jadi abu.
Supaya publik tahu.
Terowongan bawah tanahnya.
Sudah 600 kilometer.
Dan itu dipantau 24 jam.
Sekali berhenti operasi tambang ini.
Kalau sudah tidak dilihat 24 jam.
Maka runtuh dia.
Bapak ahli tambang.
Sekali tambang runtuh itu.
tidak boleh masuk
Nggak bisa lagi masuk.
Daerah ini adalah daerah OPM.
Maka kemungkinan besar.
Kalau tidak dijaga lagi.
Ini kan daerah ini.
Hampir 100 ribu hektar.
Itu dijaga loh.
Dijaga oleh tentara.
Sebagai aset vital.
Sebagai aset vital.
Ini kalau tidak ada lagi yang dijaga.
Maka kepala suku akan masuk.
OPM akan masuk.
Jadi ide menyatakan bahwa arbitrase itu cocok dibantu kuliah.
Jalan yang dipilih presiden sekarang.
Dan memang presiden sebelumnya juga betul.
Sekarang nanti kita bahas.
Apakah ini optimum pemerintahnya?
Itu bahasa lain.
Tapi jalan bahwa harus berunding itu jalan terbaik.
Saya ke Mas Ferry.
Kalau jalan tadi perundingan.
Ini merupakan jalan yang paling ideal daripada arbitrase.
Kemudian pengambil alihan.
Dengan mengusir dari Freeport Indonesia banyak sekali yang ditanggung.
Anda melihat sebenarnya ini benar-benar win-win solution.
Meskipun kita harus mengeluarkan dana 51 triliun, 56 triliun bahkan ya.
Untuk 51% saham di Freeport ini sendiri.
Renegosiasi ini kan sebenarnya win-win solution.
Jadi renegosiasi itu memang sudah terjadi dan memang harus terjadi.
Karena itu adalah perintah Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2009.
Nah, karena itu adalah perintah undang-undang.
Tetapi dalam undang-undang itu sendiri, undang-undang Minerba.
Tidak dibuat penjabaran operasional tentang bagaimana mekanisme divestasi.
Maka tahun 2011, walaupun ada perintah dalam undang-undang.
Pasal 169 B ya.
Kalau saya salah bisa dikoreksi.
Pasal 169B mengatakan bahwa tugas pemerintah adalah melakukan renegosiasi kontrak.
Satu tahun setelah Undang-Undang Minerba itu dibuat.
Nah, itu artinya tahun 2010 seharusnya sudah terjadi.
Nah, proses renegosiasi memang sudah terjadi tahun 2010.
Lalu tahun 2011 Pak SBY membentuk PP ya.
Peraturan Pemerintah Nomor 24 Tahun 2000.
Tentang divestasi, mekanisme divestasi.
Nah, dalam mekanisme divestasi sudah sangat terang.
Bahwa divestasi itu harus diserahkan sebagai first right ke pemerintah pusat.
Lalu pemerintah daerah.
Lalu BUMN, BUMD.
Dan yang terakhir adalah perusahaan swasta.
Nah, dalam rentang proses itu, pada zaman pemerintahan SBY proses renegosiasi dimulai.
Dan ada 6 klausal dalam proses renegosiasi.
Yang pertama adalah penerimaan negara, pajak dan segala macamnya.
Royaltinya harus dinaikkan.
Itu yang ada dalam klausal ya.
Lalu terkait dengan penciutan luas lahan.
Karena lahan Freeport itu lahan yang sangat luas.
Luasnya mencapai 215 ribu hektar.
Nah, itu harus diciutkan.
Karena Undang-Undang Minerba itu memerintahkan penciutan luas lahan tambang sangat rigid, sangat kaku.
Maka banyak perusahaan-perusahaan tambang besar seperti Freeport, Aman Mineral, lalu Vale.
Tidak menghendaki proses itu terjadi.
Akhirnya dibuat karena dalam pasal 52 itu sudah disebutkan bahwa luas lahan itu harus 25.000 hektar.
Sementara lahan KK kontrak karya dengan PKP 2B itu sangat besar.
Itu mencapai, Freeport saja sudah mencapai 215 ribu hektar.
Nah, dalam perundingan penciutan luas lahan itu terjadi sampai 90 ribu hektar.
Nah, ini kan persoalan baru setelah diciutkan 90 ribu hektar lahan Freeport yang tersisa itu dikemanain?
Ya, saya tertarik dengan bagaimana mekanisme terutama terkait dengan operasional ketika nanti divestasi.
Tapi kita jeda terlebih dahulu. CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi Pak Said, sebelumnya nanti kita bahas lagi dengan Mas Ferdi.
Pak Said, kalau tadi Anda katakan sebenarnya ini sudah ideal.
Memang karena memang sudah sebelumnya pemerintah siapa pun harus melakukan mandat daripada undang-undang itu sendiri.
Lalu sebenarnya keluar angka sekian triliun tadi ya.
Apakah memang ini sudah sesuai?
Kemudian yang kedua adalah akan ada keterlibatan pihak BUMN lokal nanti ke depannya selain pusat untuk.
Untuk melakukan pengenangan daripada Freeport di Papua sendiri, Pak.
Saya katakan dari tiga pilihan yang ada, ini kalau kita, saya orang.
Kebijakan publik itu selalu ada 5 variabel yang kita gunakan untuk menilai suatu kebijakan bisa berlaku.
Satu adalah secara hukum itu harus legal.
Kedua, secara ekonomi harus menguntungkan.
Ketiga adalah secara sosial itu, secara politik harus dapat diterima, acceptable.
Kemudian secara sosial itu harus bermanfaat.
Dan terakhir adalah secara birokrasi dapat dilaksanakan.
Itu variabel kebijakan publik yang harus.
Jadi kita tidak bisa mengabaikan setiap pemilihan kebijakan publik lima ini harus contreng.
Oke ini, oke ini, oke ini. Jadi jangan kayak di bangku kuliah.
Nah, saya katakan dari tiga pilihan ini yang memenuhi syarat itu lima ini hanya.
Tiga pilihan tadi saya ulangi adalah mengusir Freeport, kedua arbitrase, ketiga adalah berunding.
Yang memenuhi tiga persyarat itu hanya berunding saja, yang kira-kira yang memenuhi. Nah,
Soft itu, Pak.
So, nah itu, nah.
Kalau menyatakan apakah ini ideal, saya bilang ini pilihan terbaik dari tiga alternatif tadi.
Tapi apakah perundingannya ideal itu masalah lain.
Nah, bahwa tentang, jadi kira-kira begini, kalau kita katakan Freeport sekarang, Freeport McMoRan.
Bukan Freeport Indonesia, itu mendapat 5 sekaligus hal.
Satu, mendapat cash 56 triliun.
Dua, mendapat perpanjangan operasi sampai

Tiga, mendapat kepastian pajak.
Keempat itu mendapat apa namanya seakan-akan terbebas dari tanggung jawab lingkungan.
Seakan-akan karena sudah tidak dimasukkan lagi.
Yang kelima adalah mendapat kepastian bahwa dia menjadi pengendali walaupun sahamnya lebih rendah dari pihak Indonesia.
Dia menjadi pengendali.
Dia dapat 5.
Indonesia dapat apa?
Oke, dapat saham dari utang, Inalum loh ya.
Dapat saham dari piutang.
Kemudian dia mendapat peluang untuk mendapatkan benefit kalau terjadi.
Nah, yang ketiga adalah mendapat kita ini harus terjadi, kalau enggak ini bahaya.
Yang ketiga adalah bahwa dia mendapatkan tanggung jawab untuk ikut investasi.
Cuma perbedaannya, caranya aja.
Dulu waktu saya dengar.
Yang kedua adalah kita masuk dengan kombinasi, masuk sedikit baru dibayar dividen sisanya.
Yang ketiga adalah nanti dibayar lewat dividen.
Nah, kenapa itu dipilih?
Karena saya dulu ingin Pak Dirman dan saya mengatakan kita menghindari pada saat sampai sekarang ini butuh investasi besar sekali.
Itu sekitar nanti investasi sekitar 10 miliar, 11 miliar dolar.
Nah, itu saya hindari karena saya nggak mau.
Nah, sekarang tentang harga begini. Harga ini adalah metode profesional korporasi.
Jadi saya tidak mau membahas itu.
Nah, karena itu nanti dipolitisir.
sudah ada hitung hitungan
Sudah hitung hitungannya bisa dipertanggungjawabkan secara operasi.
Ini yang saya katakan.
Yang paling penting adalah jangan ada coba-coba mengintervensi di Freeport.
Karena resikonya besar sekali.
Benalu-benalu di Freeport yang saya tahu ada dan sok tahu bicara sekarang di nasional.
Aku tahu semua orang-orangnya paling ideal seakan-akan.
Nah, saya tahu itu, aku tetap akan awasi.
Karena saya tahu teman-teman papa semua. Papa minta saham itu saya tahu semua.
Jadi Anda melihat masih akan ada kemungkinan intervensi dari pihak-pihak individu ataupun kelompok tertentu?
Saya mengingatkan Dirut Inalum, walaupun saya sudah di luar, lebih enak saya mengawasi.
Kalau saya lihat gelagat ini, saya akan teriak.
Mungkin resikonya lebih besar, tapi nggak apa-apa demi negara.
Ya, saya coba beralih ke Mas Ferdi.
Mas Ferdi, kalau tadi yang menarik dari Pak Said adalah mengenai tanggung jawab lingkungan.
Mengenai pembangunan smelter salah satunya.
Kemudian juga mengenai pengendali.
Ini dua poin yang menarik yang saya ingin tahu.
Sebenarnya seperti apa sih ketika divestasi ini?
Tapi justru malah fungsi pengendali dan fungsi lingkungan yang seharusnya tanggung jawab dari Freeport McMoRan ini.
Harusnya berperan tapi tidak.
Saya tambahkan dulu, Mas, ya.
Ada beberapa hal penting yang sebenarnya dilewatkan oleh Pak Said.
Dan Pak Said waktu itu masuk dalam proses perundingan.
Nah, setelah proses mekanisme tahun 20 PP 24.
Itu berjalan pada zaman pemerintahan SBY.
Tetapi di akhir masa pemerintahannya, karena proses renegosiasi begitu alot.
Akhirnya dibuat PP baru, PP 77 tahun 2014.
Pemerintah beranggapan bahwa itu harga yang terlalu mahal.
Akhirnya proses perundingannya stagnan, tidak berjalan.
Akhirnya Pak Sudirman diganti.
Pak Said juga saya kira sudah tidak.
Mengundurkan diri dari staf Kementerian SDM.
Lalu pada zaman Pak Jonan, PP 77 itu dianulir, diganti dengan PP 01 tahun 2007.
Apa ini poin yang menarik?
Itu yang dilakukan oleh Pak Jonan.
Lalu terkait dengan smelter tadi ya.
Smelter itu proses perundingannya sudah lama.
Dan 2014 Freeport sudah mengatakan bahwa akan membangun pabrik smelter di Petrokimia Gresik.
Lahan sudah disiapkan dengan biaya rental sewa 80 hektar.
Nah, belakangan tiba-tiba Mentok karena lahannya berpindah lagi, bergeser ke lahan milik AKR Corporindo. Nanti saya cerita itu.
Nah, tentang lahan ini.
Inilah saya bilang, saya takut sekali terjadi lagi.
Ini yang meminta pindah itu teman Papa.
Padahal sudah ditimbun di Petrokimia Gresik.
Kenapa harus Petrokimia Gresik?
Karena limbahnya itu langsung bahan baku pupuk, asam sulfat.
Kalau di lahan lain itu mengangkut ke Petrokimia Gresik itu pasti tidak ada orang yang mau dilalui pipa di bawahnya.
Dari semacam-macam, dan nggak bisa.
Nah, saya tahu persis ini intervensi teman papa.
Supaya dipindahkan ke lahan yang itu.
Nah, teman papa ini saya tahu lah saya.
Nah, ini saya nggak mau lagi terjadi.
Seperti ini, bahan pengadaan bahan peledak.
Saya udah kasih tahu di Inalum semua.
Pengedaran bahan peledak itu teman papa juga.
Bahan peledak itu Ampora, Pak.
Nah, itu bendera.
Tapi saya tahu itu diproduksi di dalam negeri seakan-akan dari luar.
Jadi ini semua.
Tapi mungkin ya nggak apa-apa, demi negeri ini baik.
Dan demi bahwa memang kan begini.
Apa pun yang dipilih, pengambil alihan Freeport ini harus menguntungkan rakyat dan rakyat Papua.
Jangan sampai menjadi masalah.
Saya ingatkan betul.
Karena di titik-titik awal.
Di titik lain berat sekali.
Karena Freeport sudah ngutang 4 miliar dolar.
Dan belum ada penghasilan sampai kira-kira 2025.
Belum ada penghasilan karena apalagi smelter masih ini.
Nah, terus akan mengutang lagi nanti.
Nah, dulu kita minta dipercepat.
Karena dulu kalau dipercepat 2006.
Kita dulu mau targetkan 2016 selesai.
Supaya tambang atas itu masih ada.
Sementara menghasilkan uang untuk membiayai tambang bawah tanah.
Di PP itu 30, Pak.
Ada dua.
Perundingan kami tetap minta mayoritas 51%.
Di perundingan kami.
Nah, dan dia mau.
Saya cerita begini.
Saya kan begini dulu.
Dan saya bukalah saatnya membuka berunding.
Saya dengan Freeport begini.
Begini aja deh.
Itu aja dulu deh.
Mengenai kepemilikan nanti kita berunding.
Ini bisa terjadi.
Tapi tolong saya dibantu membersihkan benalu-benalu yang ada di Freeport.
Di situ lihat dibuka semua siapa benalu-benalunya.
Kami udah capek menjadi.
Nah, jadi sebenarnya.
Nah, yang masalah saat itu adalah Pak Luhut sebagai KSP sangat keras menolak berunding.
Harus menunggu 2019.
Dan meminta secara terbuka meminta Sudirman Said.
Meminta ini agar presiden meminta Sudirman Said berhenti berunding.
Itu Pak Luhut saat itu.
Nah, kelihatannya pernyataan itu dimanfaatkan Papa dengan temannya Papa.
Oh, kalau mau berunding harus pertujuan.
Nah, itulah awal titik Papa minta saham.
Ya, kita akan membahas lagi.
Pak Dirma mau berunding, ada yang melarang.
Tadi Papa minta saham masih lagi akan menjadi topik menarik.
Selain tadi mengenai divestasi.
Tapi CNN Indonesia Prime News segera kembali tetaplah bersama kami.
Ya, CNN Indonesia Prime News masih membahas mengenai divestasi saham PT Freeport Indonesia.
Dan sudah hadir masih bersama saya Pak Said Didu.
Sebelumnya mantan komisaris PT Bukit Asam, serta Mas Ferdi Hasiman.
Kalau tadi Pak Said, kalau yang menarik saya tadi bertanya adalah sebenarnya sikap Anda ini ya lebih kepada koridor politik.
Tapi kemudian tadi merembet sampai ke papa minta saham.
Kemudian oknum oknum yang diduga akan ikut lagi mengambil roti.
Daripada saham Freeport ini keuntungan.
Apa yang bisa Anda kritisi dan bagaimana harusnya ke depannya pemerintah untuk mengelola hal ini?
Saya bilang, orang menyatakan dulu, saya mendukung bahwa pengendalinya tetap Freeport memang.
Kalau dia mau menyogok Freeport, minimal yang pemain kecil-kecil bahasa Inggrisnya nggak bisa gitu.
Karena saya tahu persis, saya lama di BUMN.
Kalau dikendalikan langsung BUMN, intervensi politiknya bisa lebih terbuka.
Jadi.
Saya memang lebih setuju.
Jadi dua alasan saya setuju pengendalinya adalah Freeport.
Satu, masalah teknologi.
Yang kedua adalah masalah intervensi. Itu.
Itu saya setuju.
Nah, orang menyatakan kenapa setuju?
Yang penting komisaris sudah di dalam.
Dan wakil wakil pemerintah ada di dalam.
Mengawasi jangan sampai teman papa ini kembali lagi.
Teman papa ini bersihkan semua deh.
Nah, saya minta dulu di Rut Inalum.
Coba berunding terhadap nama-nama ini yang pemilik ini.
Kasih tahu dia, kalau dia mau menjadi orang baik, nggak usah diusir.
Tapi kalau masih mau main kotor, usir dia.
Itu mereka.
Tapi saat ini adalah yang selalu digaung-gaungkan oleh pemerintah kita.
Maupun masyarakat Indonesia adalah keberpihakan Indonesia.
Terhadap kepemilikan saham mayoritas di Freeport.
Karena ini dianggap merupakan salah satu flagship ataupun kebanggaan negara kita.
Anda melihat justru seharusnya masih tetap dikelola oleh asing.
Sisi nasionalisme, kemudian juga investasi dalam negeri gitu Pak.
Ini nasionalisme saya dari dulu adalah manfaat sebesar-besarnya kepada rakyat.
Bukan bahwa dikuasai tapi hanya dimanfaatkan, bermanfaat untuk segelintir orang.
Jangan sampai dikuasai hanya bermanfaat untuk segelintir orang.
Mending dikuasai dan manfaatnya sebesar-besarnya rakyat.
Itu yang nasionalisme saya dari dulu.
Jadi bukan menyatakan kuasai semua, tapi hanya segelintir orang.
Lihat dulu HPH itu.
Itu kan dikuasai negara betul, tapi kan dinikmati segelintir orang.
Saya nggak mau lagi. Batu bara juga seperti itu.
Itu mohon maaf, tidak nggak nyampe 10 orang kok yang menguasai itu.
Jadi nah jangan sampai seperti itu.
Ya, Mas Ferdi, ada pertimbangan lain nggak?
Tadi secara teknikal cukup banyak yang Anda tadi sampaikan terkait dengan masalah benefit.
Kemudian juga 2022 adalah merupakan fase di mana selama kurang lebih 3 tahun.
PT Freeport tidak akan banyak berproduksi terkait dengan hal ini, bagaimana?
Divestasi ini tentu ya menguntungkan Indonesia kalau kita menggunakan ini sebagai peluang dan kesempatan ya.
Artinya tahun 2019 kita harus fair bahwa tambang open pit milik Freeport itu habis.
Sudah mencapai titik puncak.
Ketika dia produksinya turun, keuntungan yang kita dapat juga turun.
Tetapi dalam laporan yang kita baca bahwa Inalum masih tetap mendapatkan 319 sampai 390 juta dolar.
Karena dia akan mendapat 10 kali lipat dari dividen sekarang.
Itu sampai tahun 2019 ya. 2021 juga dia masih menikmati keuntungan segitu.
Tetapi tahun 2022 itu yang menjadi peluang bagi kita.
Tahun 2022 tambang underground berproduksi. Kita tahu bahwa tambang Freeport itu terdiri dari dua di Grasberg ya.
7%. Dan itu yang ditambang dari tahun 91 sampai sekarang.
Tahun 2019 titik puncak.
Mulai tahun 2022 dia akan menikmati produksi di tambang underground.
Tahun 2022 Freeport akan kembali normal produksinya.
Di kisaran 160 sampai 200 metrik ton ya, 200 ribu metrik ton per hari. Per hari.
Dengan produksi yang sebegitu besar.
Pendapatan, kalau kita lihat pendapatan dalam buku, dalam proyeksi Freeport sekarang.
Dia 2022 akan mendapat pendapatan sebesar 6 miliar dolar.
Dengan keuntungan di atas 2 miliar dolar.
Itu artinya Inalum akan mendapat dividen 1,3 miliar dolar. Ya, baik.
Itu adalah sesuatu yang menguntungkan untuk pemerintah.
Jadi saya begini, saya katakan, saya mengingatkan di mana-mana pun, itu perhitungan Excel.
Dengan berbagai asumsi.
Dengan asumsi harga metal naik. Ya, asumsinya banyak sekali.
Nah, hati-hati dengan perhitungan Excel.
Tetap sangat prudent.
Karena sekali terjadi goncangan, ini bisnis ini oligopoli.
Oligopoli baik pengadaan barang dan jasanya maupun pemasarannya.
Nah, ini sangat berhati-hati mengelolanya.
Karena resikonya sangat besar.
Jadi itu saja yang saya selalu ingatkan kepada Freeport.
Saya bilang saya bersedia memberikan masukan dengan gratis demi mengamankan ini.
Ya, terima kasih sekali waktunya. Tapi secara garis besar menguntungkan. Iya.
Terima kasih sekali juga Mas Ferdi dan juga Pak Said untuk perbincangan hari ini.
Selamat malam dan sepertinya memang harus ada pencerahan.
Bahwasanya fungsi pengendali memang harus lebih ketat lagi.
Meskipun divestasi dimiliki oleh pemerintah dan kontrol tersebut selain juga melibatkan sumber daya lokal.
Terima kasih atas waktunya bersama kami pada malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.